Halo, good morning. Udah pada sarapan belum? Nah, mungkin yang belum sarapan karena bingung mau
Masak apa sih weekend-weekend ini? Tenang aja, kita punya tipsnya untuk Anda. Kita bakalan
Bikin roti panggang coklat. Nah, tapi ini spesial banget karena kita nggak pakai oven manggangnya.
Kita pakai pan. Nah, untuk yang penasaran dan pengen banget niruin tips dari kita, nonton terus.
Morning Tips hari ini. Oke, bahan-bahan yang diperlukan adalah roti, lalu ada telur, keju.
Slice, tepung terigu, susu coklat, ada gula halus, lalu margarin dan air putih panas. Jadi yang
Pertama kita lakukan adalah kita akan mengoleskan margarin ke atas rotinya. Atas rotinya.
Setelah kita oleskan margarin, kita akan memakai 2 slice keju. Kita akan taruh sini. Satu lagi.
Karena saya suka keju, jadi harus dua slice-nya biar tebel kejunya. Lalu kita tutup, lalu kita potong.
Menjadi segitiga. Nah, kan tadi kan kita bilang roti panggang coklat. Coklatnya di mana sih kok pakai
Keju, jangan sedih. Kita akan membuat selai coklatnya itu ada di atas rotinya. Nah, yang pertama kita akan
Mencampurkan susu coklat ini dengan air panas. Oke. Karena masih panas, nggak bisa langsung saya tuangin.
Ini jangan sampai terlalu encer. Kita akan membuatnya ini agak kental ya. Kita aduk.
Pastikan tidak ada lagi susu coklat yang menggumpal. Kita akan
Menggunakan margarin. Ini kira-kira 2 sendok makan ya.
Dan.
Lalu kita akan mencampur margarin ini dengan gula halus.

Ini lagi kita akan kocok, kita.
Yang tadi kita sudah lelehkan ke dalam margarin ini, adonan margarin. Ini kira-kira aja saya akan
Menggunakan kira-kira 3 sendok, 3 hingga 4. Cukup. Kita akan aduk lagi hingga rata.
Ini wangi coklatnya udah berasa nih. Seperti enak banget. Lalu kita akan pecahkan satu telur.
Karena kita akan memanggang biar dia agak ngembang. Kita kocok lagi. Teksturnya bagus.
Lalu kita akan campurkan tepung terigu sekitar, ini udah saya ukur tadi, sekitar 6 sendok makan.
Kita akan tuangkan adonan keringnya ini. Lalu kita perlahan kita akan aduk biar adonannya kalis.
Selanjutnya kita akan memasukkan adonan coklat tadi ini, coklat ini ke dalam piping bag. Nah, kalau
Sedikit lagi. Oke, kita bisa lihat.
Oke, lalu kita ikat piping bagnya. Oke, lalu kita gunting sedikit ujungnya.
Ini jangan sampai.
Nah, jadi coklatnya ini akan kita ratakan, kita bentuk di atas roti yang sudah tadi kita isi keju ya.
Pelan-pelan biar bentuknya cantik.
oke satu lagi oke lalu selanjutnya kita akan panaskan kompor
Oke, satu lagi.
Oke, lalu selanjutnya kita akan panaskan kompor.
Lalu kita akan taruh roti ini di atas.
Oke, jadi rotinya itu kita kasih peninggi sedikit yang dilapisi oleh aluminium foil.
Jadi rotinya itu tidak langsung menyentuh pannya.
Oke, kita taruh di sini. Kita tutup.
Lalu kita akan menunggu sekitar 15 menit.
Oke, ini udah 15 menit, sepertinya juga sudah mateng nih. Matiin dulu kompornya.
Oke. Ini sudah kering ya. Kita alasin dulu. Bisa dilihat nih. Oh iya, sudah kering nih atasnya ya.

oke ini sudah kering ya kita alasin dulu bisa dilihat nih oh iya sudah kering nih atasnya ya